Terlibat. Ditemui setelah menemani Presiden Joko Widodo meresmikan ruas tol Jakarta Outer Ring Road Kunciran Serpong hari ini, Erick Thohir mengambil langkah tegas memberhentikan Dirut Garuda Indonesia. Ia juga akan melakukan bersih-bersih jajaran direksi lain jika ditemukan pelanggaran.
Ia pun menerima apresiasi yang diberikan Serikat Pekerja Garuda Indonesia atas tindakannya. Selamat datang pemirsa.
Saya kan tidak kerja di Garuda, jadi tentu secara internalnya saya tidak tahu.
Tetapi kemarin kan Komisi 11 juga sudah menyampaikan misalnya.
Isu laporan keuangan yang sebelumnya.
Yang sungguh melanggar good corporate governance.
Nah, kalau kemarin kan mohon maaf agak kriminal.
Bukan agak lah, kriminal gitu.
Ya harus, karena kan kemarin saya sudah sampaikan.
Yang sedih itu yang dilakukan ini kan sistemik.
Dalam arti dari dirutnya ada kerjasama ini terus.
Bukan individu, bahkan pesawatnya aja dipakai.
Yang notabene itu masih dalam tanda kutip keuangan negara.
Nah, masuk ke hanggar itu kan ya udah skenario lah gitu.
Pasca pemberhentian Dirut Garuda Indonesia oleh Kementerian BUMN terkait kasus penyelundupan barang mewah.
Pertanyaan yang muncul kemudian, apakah sanksi ini cukup?
Bagaimanapun penyelundupan adalah pelanggaran hukum serius, sejauh apa sanksi yang akan dikenakan?
Seberapa luas kemudian pembersihan yang akan dilakukan oleh Kementerian BUMN?
Malam ini sudah bergabung di studio.
Ada Pak Toto Pranoto, Kepala Lembaga Manajemen Fakultas Ekonomi dan Bisnis Universitas Indonesia.
Pak Toto, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir malam hari ini dan juga bergabung dari luar studio.
Ada Pak Denny Suryantoro, Kasubdit Humas Bea dan Cukai.
Pak Denny, selamat malam.
Selamat malam, Putri.
Ya, terima kasih atas waktunya Pak Denny. Dan saya akan juga menyapa Bang Arya Sinulingga.
Staf khusus Menteri BUMN melalui telepon. Bang Arya.
Selamat malam, Bang Arya.
Terima kasih atas waktunya.
Saya akan ke Bang Arya terlebih dulu.
Bang Arya, sayang sekali tidak bisa hadir malam hari ini di sini.
Tapi kami ingin tahu, ya, tapi kami ingin tahu setelah pemberhentian Dirut ini apa?
Apakah karena langsung semuanya terbuka nih, izin terhadap direksi yang melakukan perjalanan ternyata tidak ada.
Kemudian ada manifest yang beredar saat ini, termasuk ada keluarga dari para direksi juga ikut dalam.
Itu yang semestinya tidak bisa.
Jadi bagaimana ini, Bang Arya?
Iya, bagaimana proses yang saat ini berlangsung untuk spesifik yang berlangsung terkait kasus ini, follow up-nya?
Ya kan follow up-nya kita masih menunggu RUPS-nya Garuda ya.
Akan diajukanlah keputusan dari pemegang saham yang diwakili oleh Menteri BUMN.
Ya, nanti akan disampaikan di RUPS untuk pergantian kepengurusan di Garuda.
Untuk sementara ini supaya operasional Garuda dapat berjalan dengan baik, kita akan usulkan juga adanya PLT di Rutlah, di Garuda.
Kemungkinan dalam waktu dekat ada RUPS khusus untuk itu.
Atau bisa saya ditunjuk oleh komisaris.
Untuk menunjuk PLT Dirutnya Garuda.
Itu yang akan diproses.
Sementara untuk yang lain yang berhubungan dengan hal-hal ke apa namanya barang masuk dan sebagainya, itu kita serahkan kepada Bea Cukai untuk menanganinya.
Bagaimana dengan yang ada kabar juga para direksi yang berada di dalam pesawat itu ternyata tidak ada surat dinas?
Jadi karena mereka juga tidak ada izin dari menteri ya, Menteri BUMN.
Karena kita tahu bahwa sampai hari ini masih ada surat juga, surat keputusan menteri ya.
Tahun 2015 bahwa direksi BUMN itu harus memiliki izin dari Menteri BUMN untuk bisa ke luar negeri.
Ini tidak mereka miliki, gitu. Ada 4 direksi yang ikut ke sana dan mereka tidak memiliki izin tersebut.
Saya akan.
Terkait dengan kasus ini, saya sekarang ke Pak Denny.
Ya, Putri.
Iya, Pak Denny, kalau misalnya kasus ini pertanyaan besar semua pihak, oke memang sudah diberhentikan, langsung ada tindakan tegas dari Kementerian BUMN.
Tapi bagaimana dari sisi hukumnya Pak Denny yang digali investigasi sejauh apa?
Ya, sampai hari ini pun tim di lapangan masih tetap bekerja untuk menggali fakta-fakta hukum yang ada.
Dan tentunya dalam rangka kita menggali ini juga kita meminta beberapa keterangan dari pihak-pihak yang memang kita anggap terkait dengan case ini, Putri, seperti itu.
Siapa saja pihak-pihak, misalnya tentu saja pemilik barang tersebut, misalnya Direktur Utama Garuda Indonesia, apakah sudah dipanggil, sudah dilayangkan suratnya atau bagaimana, Pak?
Ya, sampai saat ini kita masih dalam penggalian untuk
Nama yang tertera dalam klaim.
Dan nama yang tertera itu seperti yang sudah kita sampaikan di dalam konferensi pers, yaitu inisial SAS, termasuk juga LS, dan juga pihak ground handling. Ini juga termasuk kita kumpulkan keterangannya, seperti itu, Putri.
Pak Denny, kalau dari hasil pengembangan sementara, ini yang pertama kalikah yang terjadi?
Ya, kalau dari catatan kita.
Untuk modus pembawaan barang ini dengan menggunakan pesawat baru memang baru kali ini terjadi.
Tapi ada kemudian video yang beredar di media sosial dan juga sudah ditanyakan kepada Dirjen terkait ada pesawat Garuda yang membawa sebuah mobil di dalamnya. Bagaimana penjelasan soal itu, Pak?
Ya, tentunya kita akan melakukan analisis, tetapi dalam melakukan analisis kita juga melihat video.
Tersebut di dalam analisis sementara kita memang kalau kita lihat di situ kan kelihatan bahwa ada mobil catering juga di sampingnya.
Ada mobil catering, dan kalau kita lihat dari nama mobil catering tersebut, kita bisa simpulkan bahwa itu tidak terjadi di Indonesia. Karena ini merek catering itu tidak ada di Indonesia. Seperti itu, Putri.
Pak Denny, kalau modus seperti ini sudah pernah terjadikah sebelumnya?
Mungkin kalau tidak salah pernah terjadi juga di maskapai Garuda Indonesia ya, ada datanya kami.
Yang sekarang ini bisa lolos kemudian sekalipun akhirnya sudah dicegat, itu ada informasi yang disampaikan dari tempat pesawat ini terbang atau bagaimana, Pak Denny?
Dalam kronologisnya memang kita lihat pesawat tersebut mendarat di
GMF itu yang bersangkutan atau pihak Garuda Indonesia sudah meminta izin termasuk kepada Bea Cukai.
Dan juga di dalamnya juga meminta untuk melakukan kegiatan kepabeanan, jadi pemeriksaan kegiatan kepabeanan.
Nah, dalam rangka itu maka teman-teman di lapangan melakukan pemeriksaan sarana pengangkut yang kita kenal dengan plane suking.
Pemeriksaan ini dilakukan secara menyeluruh di kabin, kokpit, di bagian penumpang, termasuk di lambung pesawat.
Dan ketemu barang barang tersebut.
Pak Denny, saya ingin konfirmasi lagi peristiwa ini atau kejahatan ini melanggar Undang-Undang Kepabeanan Nomor 17 Tahun 2006 Pasal 103, betul Pak Denny ya?
Kami belum bisa masuk ke substansi, Putri.
Sampai nanti hasil pemeriksaan benar benar telah selesai.
Mungkin kita akan segera infokan kepada publik setelah selesai.
Jadi apakah akan dikenai apa?
Pasalnya akan bertambah atau bagaimana Pak Denny?
Seberapa kompleks sebenarnya kasus ini?
Ya, kalau kita melihat pada dasar hukum yang kita jadikan rujukan, yaitu Undang-Undang Nomor 17, memang ada beberapa kemungkinan ya.
Jadi kemungkinan itu bisa saja yang pertama adalah mengenai denda.
Jadi kita bicara mengenai sanksinya bisa pidana denda, bisa pidana penjara, tergantung pada konstruksi. Konstruksi.
Dan fakta-fakta hukum nanti apa yang kita temukan.
Seperti itu, Putri.
Oke, baik Pak Denny.
Saya ke Pak Toto sekarang.
Pak Toto, sepertinya baru 2 minggu lalu kita di sini berbincang bertiga dengan Bang Arya.
Soal rencana bersih-bersih dan ternyata kejadian sekarang.
Apa yang terjadi? Masih dianggap biasa saja bagaimanapun?
Ya, saya kira sudah cukup jelas ya dari awal Pak Erick Thohir dilantik sebagai Menteri BUMN ya.
Hari pertama dia kerja, dia bilang prioritas saya dalam rangka.
Perbaikan transformasi di BUMN salah satunya adalah soal integritas itu.
Jadi kalau salah ada suratnya ya.
Jadi saya perlu BUMN orang-orang yang masih mau kerja, ya, mengeluarkan keringat dan punya akhlak istilahnya gitu ya.
Itu kan sama juga dengan kita bilang bahwa sebetulnya integritas atau pelaksanaan dari good corporate governance itu menjadi prioritas.
Jadi kalau kemudian ada, saya bilang ini tragedi begitu ya.
Case kejadian dengan Garuda, memang saya kira itu adalah suatu hal yang betul-betul sangat apa namanya.
Di luar dugaan ya.
Jadi dengan sekarang langkah Pak Erick Thohir ya.
Lakukan upaya-upaya untuk.
Di luar dugaan dari mereka yang melakukan mungkin?
iya apapun ya
Di luar dugaan kita semua.
Tapi saya kira dengan langkah yang sekarang dikerjakan Pak Erick Thohir.
Lakukan penegakan hukum ya.
Jadi saya merasa ini semacam sebagai suatu tindakan shock therapy.
Jadi Anda tidak berharap ini selesai di sini ketika pemecatan selesai, tapi juga harus ada implikasi hukum ya dong?
Jadi saya kira kalau memang kemudian ditemukan ya fakta fakta hukum bahwa ada pelanggaran di sana.
Saya kira harus diteruskan ya.
Cuman makna lain saya kira juga adalah memberikan sinyal kepada pimpinan BUMN yang lain.
Bahwa Anda nggak bisa lagi main-main dengan soal terkait dengan soal GCG ini ya.
Bahwa kalau Anda kemudian melakukan masih seolah olah business as usual, ya.
Seperti mungkin pada periode periode yang sebelumnya, saya kira udah nggak bisa lagi.
Jadi dengan itu maka harapannya tentu adalah bahwa GCG ini atau tata kelola ini.
Saya kira bukan lagi cuma ada di dataran regulasi aturan.
Tapi bagaimana itu sudah menjadi bagian atau values yang melekat ke dalam culture-nya BUMN itu.
Sehingga kalau itu bisa dilakukan, saya kira mungkin akan lebih efektif.
Bagaimana BUMN bisa mempraktekan ya tata kelola yang baik ini ya.
Nah, karena saya kira kalau soal aturan, regulasi udah banyak.
Tapi kan kemudian masih terjadi lagi, terjadi lagi.
Jadi sekarang masalahnya bagaimana nilai-nilai value dari praktek bisnis yang baik itu sekarang bisa di internal.
Kan ke dalam values di corporate culture masing-masing BUMN itu.
Saya kira itu lebih penting.
Kenapa sih masalahnya? Apakah ini persoalan mindset bahwa oh ya perusahaan negara ya bolehlah selama ini rugi.
Jadi tidak harus secara profesional atau bagaimana sebenarnya mindsetnya yang terjadi?
Ya, saya kira ini sih udah era di mana sebetulnya kita nggak bisa lagi ini kita bilang perusahaan negara atau bukan perusahaan negara ya.
Intinya bahwa kita sudah masuk dalam satu era di mana kalau perusahaan itu tidak bisa lagi adapt.
Terhadap perubahan perubahan yang ada.
Tidak bisa lagi berkompetisi dengan baik, tentu dia akan segera hilang.
Dilindas oleh yang lain.
Jadi nggak usah lihat apakah ini BUMN atau bukan begitu ya.
Jadi harapannya sebetulnya.
Atau mungkin memang selama ini merasa oh BUMN pasti akan apa pun pasti masih disupport oleh negara.
Ya, saya kira itu paradigma lama lah ya.
Bahwa sekarang kenyataannya misalnya pemerintah juga udah bilang ya.
Misalnya ada satu BUMN besar misalnya mengalami kesulitan.
Kemudian pada saat dia bilang.
Pemerintah akan bilang no.
Kita udah nggak bisa lagi segala sesuatu ada masalah dengan BUMN.
Kemudian mereka bisa minta kepada pemerintah.
Kamu harus cari sendiri bagaimana model restrukturisasi yang paling memungkinkan.
Supaya Anda bisa terus survive. Ya.
Jadi misalnya termasuk juga misalnya alternatif kalau perlu mencari strategic investor yang lain.
Sebagai alternatif untuk bukan PMN yang diberikan oleh pemerintah misalnya gitu ya.
Tujuannya sebetulnya juga supaya bisa meningkatkan iklim kompetisi lah.

Sehingga nggak selalu bilang bahwa kalau BUMN rugi atau apa pasti akan ditolong oleh pemerintah lewat PMN.
Saya kira era itu udah lewat.
Oke, eranya sudah lewat.
Apakah kemudian peristiwa ini menjadi pintu masuk bagi pemerintah untuk memperbaiki secara menyeluruh kinerja Garuda Indonesia?
Kita bahas setelah jeda, tetap di CNN Indonesia.
Ya, Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Bang Arya, apakah ini kemudian akan dijadikan pintu masuk Kementerian BUMN untuk benar-benar katakanlah membersihkan, membenahi manajemen Garuda Indonesia?
Apakah ini akan dijadikan pintu masuk pembenahan manajemen Garuda Indonesia, Bang Arya?
Gini Mbak, kita untuk pembenahan manajemen itu bukan kementerian.
Tapi tetap untuk dengan memilih direksi yang benar.
Yang bisa membenahi mereka itu ya direksi-direksi.
Jadi kita akan pilih direksi yang baik dan benar.
Yang bagus secara profesional, yang kuat secara karakter juga gitu ya.
Yang bisa kita lihat akan mengangkat Garuda.
Dan kita akan percaya ini.
Pemilihan-pemilihan kan kita lakukan.
Kita kan kemarin seperti memilih Pak Ahok misalnya.
Pak Chandra Hamzah untuk di PGN.
Dan nanti juga Garuda saya yakin kita akan memilih direksi yang bagus juga dan komisaris juga yang bisa menjaga mutu Pertamina.
Mutunya Garuda malah akan lebih baik gitu.
Jadi bukannya kita yang akan ke bawah ke dalam itu.
Apalagi kan Garuda ini kan TBK ya.
Maka pemerintah memang ya dia melalui sebagai shareholder dia melalui komisaris dan melalui direksi yang dia pilih untuk menangi nanti Garuda.
Jadi kami akan berusaha untuk memilih direksi-direksi kami yang terbaik. Gitu.
Bang Arya, apakah pada saat Pak Erick Thohir kemudian ditunjuk menjadi Menteri BUMN oleh Pak Jokowi,
Kemudian kan sudah melihat kinerja perusahaan.
Termasuk yang kemudian terjadi di Garuda adalah pemolesan.
Laporan keuangan yang piutang kemudian disampaikan menjadi keuntungan pada masa dirut yang sekarang ini.
Apakah kemudian setelah itu Garuda memang betul-betul dipantau sampai kemudian terjadi peristiwa ini atau bagaimana?
Kan kembali lagi kita tetap serahkan semua kepada teman-teman.
Kan kami memperkuat yang namanya komisaris. Ya.
kami memperkuat komisaris ya
Komisaris ya.
Jadi komisaris inilah yang akan.
ee.
Melakukan pengawasan ketat di Garuda.
Seperti kan hasil hari yang kemarin adalah hasilnya dari teman-teman di komite auditnya Garuda.
Nah, gitu loh.
Jadi itu yang dilakukan.
Jadi bisa kami katakan bahwa memanfaatkan komisaris adalah cara kami untuk melakukan pengawasan melekat saat ini. Gitu.
Berapa lama proses untuk kemudian ada dirut definitif, Bang Arya?
Kami akan mencari dulu karena ini kan.
Dilakukan assessment juga, ada TPA-nya juga atau bagaimana?
Kita kan nggak menyangka kejadian ini.
Sehingga kita juga tidak siap dengan bakal ada siapa dirutnya Garuda gitu atau yang lain.
Sehingga kami akan mencari ini sekarang.
Kita proses-proses talent scouting juga akan dilakukan.
Gitu ya. Kan kita punya juga nama-nama yang terbaik lah dari.
Putra-putra bangsa Indonesia gitu.
Yang akan bisa memimpin Garuda nantinya, Mbak.
Bang Arya, tidak hanya yang kasus yang muncul di pemberitaan.
Tapi ada juga yang di media sosial itu sudah lebih liar lagi seperti kita tahu.
Termasuk diduga ada penyalahgunaan kuasa dari beberapa petinggi Garuda Indonesia.
Untuk memberikan tugas-tugas dalam tanda kutip khusus yang berbeda dari tugas para awak kabin semestinya.
Ini juga akan kemudian dipastikan direksi yang terpilih nanti bisa membenahi ini semua.
Ini juga menjadi perhatian dari Kementerian BUMN?
Gini, inilah yang kita minta nanti komisaris untuk melakukan audit yang baik dan benar di Garuda.
Hal-hal yang banyak misalnya melanggar GCG atau dan sebagainya itu kita minta benar teman-teman di komisaris yang bekerja.
Nggak mungkin, Mbak. Kita nggak mungkin kementerian itu satu persatu.
Gitu ya, itu nggak mungkin.
Maka kan saya sudah kemarin mengatakan juga di CNN bahwa kami saatnya adalah penguatan komisaris.
Karena mereka sudah kita gaji dengan baik, kita pilih dengan baik, kita pilih yang terbaik, yang punya kemampuan juga baik.
Nah, itu yang akan dilakukan gitu.
Mereka adalah kaki, tangan, mata, telinga pemerintah gitu kurang lebih ya.
Itu yang akan kita berdayakan maksimal.
Jadi mereka juga kan yang membenahi semua yang masalah.
Ada di Garuda nanti kan.

Dibawahi oleh teman-teman di komite audit.
Saya ke Pak Denny sekarang.
Pak Denny, sejauh mana

pak denny kami penasaran
Bea Cukai akan mengejar.
Kasus ini, Pak Denny. Kami
Karena bagaimanapun ini terkait dengan pejabat.
Tentunya setelah kita nanti menggali di fakta-fakta hukum.

nah ini sudah
Pastinya akan lanjut.
kita akan lanjut
Kita pertama tadi saya sampaikan bahwa tidak hanya nanti mungkin berhenti di dalam.
Fakta bahwa yang punya barang itu.
Hala SAS ataupun LS.
Tetapi juga kita pasti akan juga coba menggali pihak-pihak yang terlibat dalam hal ini.
Seperti itu, Putri.
Berapa lama waktu yang dibutuhkan, Pak Denny?
Kita berharap secepatnya.
Kita berharap secepatnya dan ini tim juga masih bekerja.
Bahkan terus sampai pagi.
Kita namakan pulbaket ya, pengumpulan bahan keterangan.
Dan dari secepatnya itu kita berharap juga akan segera kita akan bisa sampaikan hasilnya.
Termasuk kemudian mengumpulkan keterangan dari pihak penjual di Belanda?
Kemungkinan itu bisa jadi ada, tergantung pada nanti kebutuhan kita dalam rangka penggalian.
Pak Denny, sebelumnya saya ingin sedikit mengonfirmasi.
Dalam wawancara Pak Erick Thohir di Mata Najwa pada hari Rabu disampaikan barangnya ada sepeda.
Apakah betul ada tas mewah itu karena

pelajaran pem traumas sexuality warnanya dalam penggambaran troubles ground of lack of
Ya seperti yang kita
lima belas koli empat puluh dua
Part Harley Davidson.
Dan juga 3 koli, 2 unit sepeda Brompton kondisi baru beserta aksesorisnya.
Pak Denny, artinya ini tentu karena ada pernyataan juga, ini tidak bisa diselesaikan hanya dengan nanti dibayar pajaknya.
Begitu kan Pak Denny? Saya ingin konfirmasi ini juga.
Yang pasti ya, kalau kita kembali lagi ke peraturan bahwa untuk spare part kendaraan bermotor dalam kondisi bekas itu tidak bisa hanya dibayar saja.
Karena itu adalah merupakan barang yang dilarang untuk masuk.
Jadi untuk kendaraan bermotor spare partnya itu harus dalam kondisi baru.
Jadi tidak bisa diselesaikan hanya dengan pembayaran saja.
Nah, yang kedua, kalau kita bicara kondisi baru.
Memang kalau kondisi baru itu ada chance bahwa bisa untuk dipenuhi kewajiban kepabeanannya.
Yaitu membayar biaya masuk dan pajak dalam rangka impor.
Tetapi kalau kondisi bekas, kami pastikan itu tidak bisa diselesaikan dengan hanya menyelesaikan kewajiban kepabeanannya.
Oke, baik. Pak Denny Suryantoro, kami tunggu terus informasi perkembangannya dari hasil penyelidikan yang dilakukan teman-teman Bea Cukai.
Pak Denny Suryantoro, Kasubdit Humas Bea dan Cukai.
Terima kasih atas waktu yang bergabung malam hari ini.
Saya masih dengan Mas Toto.
Mas Toto, kalau misalnya melihat sekarang, penguatan komisaris memang itu hal yang paling logis yang memang bisa dilakukan.
Karena tidak bisa kemudian teeny gritty mengurusi hal yang kecil.
Tapi kalau misalnya bisa dilihat Garuda Indonesia, kita tahu yang di luar sekarang informasinya berkembang luar biasa.
Itu artinya sudah mengakar sekian lama.
Berapa lama waktu yang bisa untuk membenahi?
Hal itu semua, apakah itu diketahui oleh Dewan Komisaris selama ini atau bagaimana?
Ya, saya kira mekanisme pengawasan terhadap BUMN itu kan sebenarnya berlapis ya.
Pertama, Dewan Komisaris misalnya.
Mereka harus melaksanakan minimal ada rapat bulanan sekali.
Nanti ada lagi rapat 3 bulanan.
Ada rapat 6 bulanan.
Rapat tahunan ya.
Dan kemudian juga harus ada laporan yang diberikan ke Kementerian BUMN.
Ya, baik laporan bulanan, 3 bulan, 6 bulan.
Jadi udah berlapis.
Jadi kalau kemudian masih terjadi juga.
Ada bolong bolong di sini kan berarti mekanisme itu tidak cukup berjalan dengan baik.
Saya duga ini bisa terjadi karena dua hal ya.
Satu, apakah mekanisme pengawasannya di level komisarisnya tidak efektif?
Atau kedua juga pada saat itu dilempar laporan ke Kementerian BUMN.
Para analis yang ada di sana juga tidak cukup punya waktu untuk melihat.
Apakah ada terjadi problem nggak sebetulnya dengan laporan laporan yang diberikan ya?
Sehingga kalau kemudian terjadi tanda petik ya.
Penyimpangan-penyimpangan seperti laporan audit yang lalu.
Sebenarnya laporan audit itu kan sudah cukup menohok kan?
Karena bagaimanapun itu menunjukkan GCG yang nggak jalan.
Ya, maksudnya itu justru menunjukkan bahwa sebetulnya jalan apa enggak.
Karena waktu itu kan kebetulan dari pihak Dewan Komisaris ada yang mempertanyakan begitu ya.
Apakah laporan keuangan ini sudah cukup valid nggak?
Ditinjau dari sudut standar akuntansi keuangan yang ada.
Kemudian terjadi perdebatan sampai akhirnya keluar keputusan dari OJK misalnya ya.
Bahwa itu memang kemudian dianggap terjadi kesalahan.
Dan perlu ada perbaikan ya.
Nah, itu dari sudut pandang memang hanya sebatas pada laporan keuangan yang disajikan. Misalnya.
Tapi kepada hal-hal lain ya.
Yang sifatnya itu lebih strategis ya.
Kan Garuda itu menurut saya nih, kalau dicari masalahnya.
Itu kan bisa kita lihat mulai dari sisi misalnya kemampuan dia dalam mengenerate revenue ya.
Mereka punya rute-rute long distance.
Ada ke Eropa, ada ke Asia Timur.
Atau kita arahkan ke Asia Timur.
Tiongkok, Jepang, Korea yang menjadi sumber wisatawan masuk ke Indonesia.
Kenapa nggak ditukar aja?
Lebih banyak orang ke sana daripada di sini misalnya ya.
Kedua, dari sisi efisiensi cost lah misalnya ya.
Kan armadanya banyak.
Kita mau simplify nggak?
Sehingga bagian terkait dengan MRO nya bisa lebih simple.
Kaitannya juga dengan soal soal terkait misalnya apa namanya administrasi.
Apakah kita fuel itu akan ada di sini atau kita cari di tempat lain yang lebih murah.
Jadi kalau misalnya terjadi.
Itu semua harus dihitung ulang menurut Anda?
Jadi kalau dari sisi penguatan revenue structures diperbaiki, cost structures juga diperbaiki.
Mestinya bottom line-nya juga bagus.
Jadi artinya kita nggak bisa lagi berpikir secara tradisional ya.
Nggak bisa lagi Garuda berpikir bahwa pendapatan itu penumpang misalnya.
Kargo kita bersaing nggak lawan kargonya negara-negara flight tetangga misalnya.
Nah, itu kan harus juga dipikirkan ke depan ya.
Di samping juga pendapatan-pendapatan.
di samping juga pendapatan lainnya
Di luar sektor yang katakanlah tidak berkaitan langsung dengan core-nya Garuda misalnya.
Itu juga saya kira akan menjadi besar ya, termasuk di sektor properti dan yang lain-lain.
Jadi model berpikir out of the box ini saya kira juga penting.
Dimiliki oleh direksi Garuda.
Sehingga mereka bisa berpikir bahwa airlines masa depan itu landscape persaingannya seperti apa.
Kita bisa mendapatkan sumber-sumber value-nya di mana gitu loh.
itu saya kira yang penting
Yang menarik adalah kemudian ada pernyataan dari Presiden Jokowi.
Yang tentu saja mendukung langkah Menteri BUMN Erick Thohir.
Dan mengatakan itu sudah tegas sekali.
Pesannya tegas sekali.
Artinya pesan untuk semuanya jangan main-main.
Jangan ada yang mengulang.
Kita bahas soal kalimat ini ya.
Tetap di CNN.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas pasca pemberhentian Direktur Utama Garuda Indonesia.
Pak Toto, itu kan kalau misalnya melihat pernyataan Pak Jokowi.
Itu pesannya tegas sekali.
Menteri BUMN sudah tegas.
Itu pesan untuk semuanya.
Jangan ada yang mengulang seperti itu lagi.
Ini bisa ditafsirkan banyak hal.
Ada yang mungkin bisa menafsirkan, oh ya memang tegas.
Tapi ada juga yang mungkin menafsirkan.
Jangan-jangan ini hanya apes saja.
Untuk diambil sebuah peringatan.
Bagi yang lain.
Bisa saja begitu kan?
Tetap skeptis itu tetap harus terbangun.
Bagaimana memastikan bahwa Kementerian BUMN ini sekarang akan harus tetap mengawasi kinerja BUMN?
Yang ada 142 itu.
Ya, saya kira yang penting ya dalam case ini adalah upaya yang konsisten.
Nah, itu dia.
Sekarang kan polanya trennya lagi bagus nih ya.
Jadi dijaga.
Gimana caranya supaya kemudian selanjutnya.
Itu bisa menjadi kebijakan yang konsisten.
Bahwa kemudian kalau ada pelanggaran pelanggaran.
Ya, sanksi hukumnya jelas.
Jadi jangan sampai nanti ke belakang kita udah panas seperti ini.
Kalau katakanlah case-nya kemudian menjadi entah ada kenapa.
Kemudian terjadi sesuatu yang menimbulkan keraguan publik.
Anda itu sebenarnya serius apa enggak gitu ya.
Nah, itu saya kira harus dihindari.
Jadi saya sih berharap bahwa apa yang akan dikerjakan Pak Erick Thohir itu betul-betul akan konsisten terus.
Sehingga kemudian nanti akan bisa menimbulkan trust.
Ya, dari publik.
Trust dari BUMN nya sendiri ya.
Sehingga kemudian nanti semua orang akan berlomba lomba kemudian untuk memberikan atau menampilkan performance yang paling bagus.
Jadi performance bukan lagi karena kita dekat dengan seseorang.
Karena kita punya koneksi.
Tapi lebih karena memang kita perform.
Dan karena kita perform kemudian kita dihargai.
Nah, saya kira kalau semangat itu terus bisa dilaksanakan.
Saya kira akan ada perubahan mindset yang betul betul radikal.
Bahwa pada akhirnya semua orang punya kesempatan sepanjang dia perform.
Dan saya kira itu yang dibutuhkan.
Bang Arya, terakhir dari Anda.
Bang Arya, direksi untuk Garuda Indonesia sekarang.
Seperti apa yang paling pas untuk memimpin Garuda Indonesia sekarang?
Kalau misalnya melihat kinerja keuangannya.
Kemudian mempertimbangkan pembenahan menyeluruh yang harus dilakukan nantinya?
Ya, yang pasti secara manajemen harus kuat lah ya.
Standar sebenarnya ya.
Ini sebenarnya banyak kok orang-orang Indonesia yang jago-jago.
Tapi tidak juga harus orang yang berlatar belakang mengerti airline.
Nggak harus gitu ya.
Tapi adalah orang-orang yang punya karakter untuk punya kuat manajemennya.
Itu yang dibutuhkan oleh Garuda ya saat ini.
Dan orang yang dengan kondisi seperti ini mau nggak mau.
Memang orang yang juga bisa membenahi sistemnya dengan cepat.
Tapi juga menjaga kondisi keuangannya dengan baik.
Nah, ini memang butuh ini ya, butuh orang yang tidak hanya jago pencitraan atau apa pun namanya.
Tapi betul-betul orang yang kerja benar nih.
Yang harus dibutuhkan kita lihat nanti harus dicari.
Ini kayaknya udah ada namanya nih ya Bang Arya ya.
Belum, belum, belum.
Tapi kita juga.
Nanti komisaris yang memang bisa mengontrol Garuda dengan baik juga gitu.
Mengawasi Garuda dengan baik.
Kita akan cari juga mungkin karakter-karakter seperti Pak Ahok juga ya.
Atau Pak Chandra Hamzah.
Itu yang kita cari gitu.
Nah ini memang, tapi kita yakin lah bahwa pasti ada orang Indonesia yang masa nggak mampu.
Pasti sangat banyak gitu. Di
Di kalangan swasta juga banyak banget kok orang-orang yang sangat baik secara manajemen kok bisa diambil.
Dan nggak harus khawatir juga mengenai umur gitu ya.
Karena sekarang banyak juga anak muda yang punya kemampuan manajemen baik.
Walaupun masih muda gitu.
Seberapa terganggu sebenarnya peristiwa ini terkait image BUMN secara keseluruhan sih, Bang Arya?
Saya rasa kalau tadi kami membiarkannya dengan lama gitu ya.
Tapi kalau karena dia kementerian, dalam arti Pak Erick Thohir mengambil tindakan sangat cepat.
Ini pasti beda.
Citra publik terhadap BUMN akan semakin baik.
Karena mereka yakin bahwa pemiliknya ini yaitu negara, dan diwakili oleh Pak Erick Thohir itu.
Kementerian BUMN itu cukup cepat langkah langkah yang diambil.
Ini memang semua sesuai dengan arahan Pak Jokowi.
Yang sehari dua hari sebelumnya jelas mengatakan bahwa harus melakukan perombakan total di BUMN untuk membenahi dan memperbaiki semua BUMN.
Dan ini dilakukan gitu loh.
Bang Arya, terima kasih atas waktunya malam hari ini berbincang di CNN Indonesia.
Pak Toto, berapa lama waktu sih yang bisa dibutuhkan kalau misalnya hitung-hitungannya deh untuk bisa membenahi katakanlah.
Karena kan ini tidak mungkin struktur atau kultur seperti ini tidak mungkin terbentuk hanya dalam hitungan bulan.
Saya kira ada sasaran-sasaran jangka pendek dan jangka panjang yang harus dikembangkan.
Nggak bisa lah kita langsung simsalabim jadi berubah gitu ya.

Harus jelas sasaran jangka pendeknya apa yang harus bisa dicapai.
Sehingga ada juga nanti misalnya quick win yang bisa dihasilkan sehingga publik percaya bahwa memang sudah terjadi perubahan.
Jangka pendeknya kelihatan apa yang berubah.
Jangka panjangnya saya kira juga strukturnya yang harus diperkuat.
Bahwa korporasi ini akan bergerak dalam suatu proses yang lebih kompetitif dalam semua level.
Sehingga dalam jangka panjang mereka bisa terus terang berdaya saing begitu ya.
Jadi kalau tujuan jangka pendeknya sasarannya bisa tercapai.
Sasaran jangka panjangnya juga bisa dikerjakan dalam roadmap yang jelas.
Saya kira kita yakin bahwa pada akhirnya ya setelah 4 tahun, 5 tahun dan sekarang kita akan menjumpai Garuda dalam sosok yang berbeda.
Sebagai perusahaan yang lebih sehat dan lebih kuat berdaya saing ya, begitu ya.
Kalau menurut Anda kurva Garuda Indonesia selama ini dari performance-nya di atas kertas ya secara angka.
Dan kemudian image-nya itu seperti apa kurvanya? Kalau misalnya bisa di.

kalau dalam tiga tahun terlalu kan sebetulnya angka

Relatif dia ada dalam posisi yang tidak terlalu bagus.
Karena angka bottom line itu rata-rata masih negatif lah begitu.
Kalaupun ada keuntungan angkanya kecil sekali.
Jadi ini menunjukkan bahwa memang suffering di Garuda itu sudah cukup lama.
Sehingga kita perlu ada sekarang langkah langkah lain bagaimana supaya situasi ini bisa kita robah.
Dan tidak hanya dari penumpang ya?
Oh iyalah, jadi maksudnya banyak hal yang bisa dikerjakan.
Perbaikan dari sisi pengelolaan revenue, perbaikan dari sisi pengelolaan cost ya.
Dan juga aspek aspek lain saya kira.
Yang itu nanti bisa kalau kita lakukan dengan cara cara yang berbeda.
Menyesuaikan dengan kebutuhan zaman sekarang misalnya.
Itu saya kira bisa menghasilkan sesuatu yang lebih positif.
Sehingga Garuda ke depan juga bisa lebih oke lah secara performance gitu.
Oke, kita lihat nanti seperti apa. Bagaimanapun yang diharapkan adalah konsistensi.
Konsistensi untuk memperbaiki ini.
Pak Toto, terima kasih banyak malam hari ini sudah bergabung di CNN Indonesia.
Kita kembali dengan informasi berikutnya setelah jeda.
Petenis tunggal putri Indonesia Aldila Sutjiadi membuka perolehan medali emas bagi Indonesia di cabang tenis.
Kami kembali dengan informasinya.